Memasuki musim kemarau dan adanya fenomena El Nino,
Dinas Kehutanan Jawa Timur memberikan perhatian kepada beberapa daerah.
Yang pernah mengalami kebakaran hutan dan lahan.
Di antaranya Bojonegoro, Madiun, Ngawi, Situbondo, dan Bondowoso.
Pemerintah juga tetap melakukan tindakan preventif di wilayah lainnya.
Agar tidak terjadi human error dengan memberikan edukasi kepada masyarakat untuk menjaga hutan.
Adapun luas hutan kawasan di Jatim mencapai 1.361.146 hektar. Itu gimana masyarakat supaya tidak jadi human error. Jangan sampai ke dalam, masuk, membawa puntung rokok dan sebagainya. Itu yang kita, apalagi musim-musim seperti ini.
Itu sudah menjadi SOP kita untuk karhutla, baik di kawasan kita sendiri maupun di kawasan-kawasan perhutani atau di kawasan yang dikelola oleh UPT Bu Menteri LHK. Upaya preventif juga dilakukan Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jatim.
Pemantauan titik api yang muncul melalui satelit akan dikoordinasikan dengan pemerintah daerah masing-masing.
Jika terjadi karhutla, BPBD akan melakukan pemadaman dengan menyediakan personel dan sarana prasarana.
Dalam kurun 1 Mei hingga 8 Juni 2023, BPBD Jatim telah menangani kebakaran hutan di Kabupaten Pasuruan.
Seluas sekitar 50 hektar dan di Kabupaten Mojokerto.
Pastinya ada personil. Selain personil kami menyiapkan peralatan.
Baik itu alat penyemprotan, gepiok maupun bantuan permakanan.
Baik itu makanan siap saji dan sebagainya.
Itu akan kami kerahkan bila mana kita tahu wilayah yang kebakaran itu kan terkadang tinggi.
Wilayah yang tinggi, sehingga perlu waktu beberapa hari untuk menjangkau lokasi tersebut.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi,
Dan Geofisika (BMKG) memprediksi fenomena El Nino akan terjadi pada semester kedua tahun 2020.
Atau sejak Juni hingga Desember.
El Nino merupakan fenomena pemanasan suhu muka laut di atas kondisi normal.
Yang terjadi di Samudera Pasifik bagian tengah dan timur.
Hal ini dapat berdampak pada berkurangnya curah hujan.
Itu jumlah takaran curah hujan di wilayah Kota Surabaya yang kita amati.
Jadi kalau normalnya ialah 200 mm.
Kalau ada fenomena El Nino.
Juga akan menghinggapi di wilayah Jawa Timur.
Itu akan nilainya di bawah 200 mm.
Nah, kita prediksikan memang sampai akhir 2021.
Hampir merata di wilayah Indonesia.
Bagian tadi yang saya sebutkan ya.
Terutama yang sejajar khatulistiwa.
Dan juga wilayah selatan di Indonesia.
Akan terdampak seperti itu.
Berdasarkan data dari Dinas Kehutanan Jatim,
Luas hutan dan lahan yang mengalami kebakaran cenderung turun.
Luas hutan dan lahan yang mengalami kebakaran mencapai 7.550 hektar.
Sementara pada 2022 menjadi 390 hektare.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Sidoarjo, Jawa Timur.